Video ini harus dihapus sekarang. Kamu tahu nggak? Merekam tanpa izin kamu.
Tuh bisa dipenjara. Sekarang jawab, di mana dia? Tuh, di stage.
Sial. Mana mereka?
Kevin balik lagi.
Gavin? Oh no, no, no, no, no, no. Rafiq, ini gak bisa dibiarkan loh, Rafiq. Gak bisa dibiarkan, Fik.
Tadi aku lihat ada cowok, dia ngerekam Cynthia gila-gilaan sama Gavin.
Gimana coba? Gimana kalau misalnya ada orang yang lihat video itu?
Please, please, do something, cepet, do something, Rafiq, do something.
Kamu tenang aja.
Videonya udah aku hapus. Sekarang aku akan cari Cynthia lagi dan bawa dia pulang.
Tempel Sylvia terus. Jangan sampai dia curiga. Oke. Kalau gitu, aku akan bawa
Sylvia ke rumah sakit untuk marahin Afif supaya kecurigaan Sylvia kalau Cynthia.
Nggak ada itu teralihkan. Ya oke.
Kakak mau keluar dulu.

Kenapa Bella?
Sembarangan. Pantes aja ya, anak tante Cynthia nggak tahan menghadapi kehidupan rumah tangganya.
Karena punya suaminya model kayak begini. Bukannya belain istrinya, kok malah belain orang lain. Aduh.
Gimana sih, Sil? Awalnya anak tante menyuruh aku datang ke sini menjenguk Siva. Sekarang ibunya
Datang ke sini marah-marah karena aku menjenguk Siva. Ini ada apa sih sebenarnya?
Ini bukan masalah ada drama atau ada apa-apa ada apa ya. Ini tante mau kasih tahu ke kamu. Kalau kamu
Model kayak gini, ini kamu namanya suami yang gak becus. Yang bisa cuma nyakitin hati istri.
Yang gak bisa jaga perasaan istri. Sylvia, maaf ya, aku jadi harus keras sama anak kamu.
Kamu keterlaluan. Terserah tante mau ngomong.

Sembuh, aku tetap akan ada di sini. Aku tidak akan pergi. Suka atau tidak suka, terserah.
Tante, atau sebaiknya Tante keluar dari sini. Pergi. Astaga. Sylvia, keterlaluan sekali kamu.
Kamu keterlaluan ya, Afif ya. Tolong ajarin anak kamu tuh sopan santun ya, Sylvia. Keterlaluan kamu.
Udah cukup dong.
Di sini kamu udah lihat langsung.
Juga udah ketemu sama perempuan ini.
Lebih baik sekarang kamu kembali ke Cynthia.
Kasian dia menderita.
Iya, Afif, lebih baik kamu pulang ya.
Tuh, kamu dengar sendiri kan?
Dia aja nggak mau kamu di sini.
Afif, Mama tunggu di luar.
Aku berterima kasih sekali sama kamu.
Kamu udah menghabiskan waktu kamu untuk jaga Syifa.
Jangan memperburuk keadaan.
Biar nanti Syifa aku yang jaga ya.
Voice note kamu, suara kamu semua udah aku rekam.
Jadi kalau anak kamu Syifa ini kangen sama papahnya,
Aku bakal putar suara kamu.
Ini anak aku, mah.
Dan dia butuh ayahnya untuk mendampingi dia.
Cantik kan?
Eh.
Mama coba perhatikan deh.
Coba perhatikan matanya Siva, Ma.
Matanya itu mirip sama Bella.
Tapi kalau Mama perhatikan baik-baik, Ma.
Pada saat Syifa berkedip.
Matanya itu mirip sama mama.
Mama coba perhatikan, Ma.
Perhatikan bibirnya Syifa, Ma.
Mirip sekali kan sama Bella?
Pada saat dia senyum, Ma.
Seperti senyumnya mama.
Walaupun mama nggak mau mengakui.
Tidak bisa dipungkiri, Ma.
Kalau Syifa ini adalah keturunan Mama.
Afif mohon Mama mengerti.
Afif juga tahu.
Dari kecil Mama sangat sayang sekali sama Afif.
Begitu perasaan Afif, Ma.
Hanya Syifa dan Bella.
Yang ada di pikiran dan hati Afif.
Tolong sampaikan ke tante.
Laura dan Sinta.
Dia. Afif mohon. Mama tolong Afif. Maafin.